Habis ngomongin soal Cemumun disuruh ikut pemilihan Mojang dan Jajaga Bandung. Bukan. Ngomongin.
Apa? Aduh. Kenapa? Saya lupa.
Punten. Punten. Mangga. Eh, Chuck Norris.
Setahu saya Aos itu belum pernah punya pacar.
Perempuan yang mau. Tapi sekarang tiba-tiba ada perempuan bernama Regina.
Sengaja mau ke sini.
Kan semua perbuatan tergantung pada niat.
Dia jatuh cinta di saat yang gak tepat.
Di saat kerjaan lagi ada masalah, ketika saya, Jack, dan dia sendiri terancam bakal jadi pengangguran lagi.
Kamu gak kerja?
Kerja kamu pakai shift?
Nggak pakai shift.
Kok bos pakai angkot?
Jatuhnya itu nggak lihat situasi dan kondisi.
Gak lihat kita lagi ada persoalan apa?
Itu soal hati.
Jadi nggak ada hubungannya dengan masalah ideologi.
Politik, ekonomi, sosial, dan budaya.
Kamu udah punya pacar atau belum?
Kamu cari pacar yang gimana?
Kalau suka, ya udah.
Sampai lupa mau nawarin minum.
Gak usah repot-repot.
Air putih atau teh?
Lagi cari karyawan baru.
Memangnya yang sekarang kurang?
Bukan bagian yang seperti kita.
Tapi buat jualan online.
Makanya Kang Cecep nyari karyawan baru.
Bukan nyuruh Ceu Nesa.
Orangnya belum ada.
Sebetulnya udah ada.
Tetangga saya bilang mau datang hari ini.
Tapi belum datang.
Saya datang kok langsung diem semua.
Karyawan buat bagian jualan online.
Sama promo di sosmed sudah ada.
Rekomendasi dari Cemumun.
Rencana datang hari ini.
Kamu mau nganterin emak ke Jakarta nggak?
Emak mau ke Jakarta.
Kamu mau nganterin emak ke Jakarta?
Emak mau ke Jakarta.
Saya belum pernah ke Jakarta, Mak.
Emak juga belum pernah.
Nanti kita nyasar bersama.
Neng hari ini jadwal pulangnya seperti biasa.
Nggak ada jadwal belajar kelompok.
Tadi mah waktu berangkat nggak bilang.
Akang kan bapaknya, wajib tahu anaknya mau ke mana.
Yang waktu itu diomongin.
Kalau saya nganter emak ke Jakarta.
Siapa yang bantu Cesi masak sama cuci setrika?
Dia kerjain sendiri.
Sekarang jadi kayak.
Emak.
set chwilah itu
mamanya tau nggak

Jalan terus ke arah pintu keluar.
Kamu gak usah nakut nakutin.
Aku bukan cewek penakut tau.
Aku yang takut.
Takut ada yang jahatin kamu.
Sekarang jam berapa?
Jam 12 kurang.
Kenapa? Akang udah lapar.
Si Neng belum pulang.
Ambil helm kamu, terus pakai.
sampiran bawa kabur
jepat ke jauh
Sapira dibawa kabur. Ah.
Kenapa kamu berhenti?
Saya nggak tahu mereka ke mana.
Terus kita harus gimana?

Aku
buat apa tamu
Kau
jadi kepala kapal adalah the way in pink